sampai jumpa di video selanjutnya
Mas Amit nggak boleh pergi.
Om, cepetan makannya.
Lara juga lapar.
Lara lapar ya?
Om nggak makan.
Enggak, Om Gustaf cuma pengen ngeliatin aja.
Om Gustaf masih kenyang.
Ini Om, udah.
ini om udah
Iya. Lara takut.
Kamu gak apa-apa lah?
Kan mereka kabur lagi. Udah yuk kejar aja.
Om.
Gara-gara Om Gustaf, Lara jadi sengsara.
Lara jadi tersiksa.
Om Gustaf akan selalu membuat Lara bahagia.
Om Gustaf akan selalu jagain Lara.
Om Gustaf sendiri nggak tahu.
Kapan Om Gustaf bisa bahagiain Lara?
Om, Lara lapar.
Lara mau makan ya.
Om. Cepetan, Om. Lala lapar banget. Ya.
Iya, Lara ya.
Lara tunggu sini sebentar ya.
Mas, boleh minta air putih?

Gimana perut Lara?
Lara kenyang kok, Om.
Udah kenyang kan?
Alah, gitu aja marah.
Orang negur baik-baik juga.
Bapak pikir saya perempuan macam apa, Pak?
Saya cuma mau minta duit sama kamu.
Amit, amit, lebih baik saya kasih pengemis daripada saya kasih bapak.
Biasanya juga kamu kerja di bar.
Jual mahal lagi.
Kalau kamu nggak mau ngasih duit sama saya.
Biar dia tahu.
Kamu kerjanya di mana? Di bar.
Silakan Bapak bilang aja sama Teh Dewi.
Saya juga pengen tahu kalau Teh Dewi tahu.
Bapak udah kurang ajar sama saya.
Saya pengen lihat kalau Bapak digebukin sama Mas Andre.
Bapak lepasin saya, Pak. Saya
Kurang ajar ya.
Mas Amit mau ke mana?
Jangan pergi, Mas. Wiwi, Ibu kenal
Sama orang ini, Bu?
Iya, dia suami saya, Mai.
Mas Amit nggak boleh pergi.
Mas Hamish nggak boleh pergi.
Ibu nggak apa-apa, Bu?
Ini dompet kamu ketinggalan tadi.
Masih sakit ya, Bu ya?
Maya nggak nyangka, Bu.
Kalau Pak Hamid tega berbuat kayak gini sama ibu.
bakal sakit ya bu
Sampai sekarang Maya juga nggak nyangka.
Kalau Pak Hamid itu bapaknya Mirza.
Kamu kenal sama Mirza, Mai?
Kamu kenal sama Mirza?
Kamu kenal di mana sama dia, Mai?
Kami memang akrab, Bu.
Ibu minta tolong.
Ibu mau ketemu sama Mirza.
Ibu mau ketemu sama dia.
Ya udah, ya udah sekarang.
Makasih. Iya, Bu.
Ibu istirahat di sini bentar ya.
Bentar ya, Bu ya.
Mai, kamu ngapain sih buru-buru amat, ha?
Kok mirip sama Bu Wiwit?
Kamu sudah dewasa, Mirza.
Anak ibu sudah besar.
Ibu siapa ya?
Ibu ini siapa sih?
Ibu Wiwit, istrinya Pak Hamid.